Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Ya Allah, selamatkan.
Sendiri dan aku nggak. Putri! Gawat nih, banyak penjaga. Semoga mereka nggak curiga. Itu siapa yang manggil aku ya?
Raja ya apa bukan?
Aku di samping mobil Clara.
Aku senang bisa ketemu sama kamu.
Aku Arshila juga senang banget ketemu sama kamu.
Yang pastinya aku akan percaya sama kamu selalu.
Dan aku akan cari bukti.
Siapa pembunuh Diego sebenarnya.
Kamu jadi ikut susah seperti ini gara-gara papa.
Sayang, aku minta maaf ya.
Kamu terpaksa harus kucing-kucingan sama mereka.
Aku pengen ngasih tahu ke kamu.
Kalau aku sama Tante Andis itu.
Diteror sama orang yang sama.
Tante Andis juga diteror orangnya sama.
Karena aku belum punya bukti yang kuat.
Tapi aku akan cari tahu.
Aku juga akan selidiki hal itu.
Aku akan ingat selalu kata-kata kamu.
Dan aku akan hati-hati.
Oh iya, aku pengen kasih tahu sesuatu sama
Kok bisa ada di kamu?
Dan aku udah cari ke mana-mana tapi nggak ada.
Yang taruh cincin itu di tas aku itu Diego.
Dan Diego masih hidup.
Dan setelah aku temuin cincin itu.
Tapi untung polisi nggak curiga sama aku.
Jangan pernah hilang.
Sayang, lebih baik kamu ke sana.
jangan sampai dia yang kesini ya
Ngapain kamu dari tadi diem di dekat mobil aku?
Bukannya kamu harusnya udah pulang?
Ya, karena aku pengen cari sesuatu di sana.
Cari apa kamu deket mobil aku?
Jadi aku cari dekat situ dan udah ketemu kok di tas.
Ngapain harus di dekat mobil aku?
Sebelumnya aku tuh pengen ke teras belakang.
Karena aku pikir Tante Andis di sana.
Jadi aku lewat situ.
Dan ternyata handphone aku jatuh.
Clara percaya sama keterangan aku.
Tapi aku harus tetap hati-hati.
Yaudah ya, Clara.

Aku
pasti dia gak ngambil handphonenya
Aku
sampai jumpa lagi
Kok gak ada apa-apa ya?
sampai jumpa lagi
Aku
Aduh, masuk kolong lagi.
Aduh, ngap lagi.
Selamatkanlah Lady dan bayi dalam kandungannya.
Semoga bayi itu selamat.
Bagaimanapun juga, bayi itu adalah adik aku sendiri.
Dan aku gak akan biarkan dia celaka.
Tolong selamatkan dia dan bayinya, dokter.
Saya akan usahakan semaksimal mungkin.
Gue harus hubungin Bapak.
Tolong jangan kasih tahu Om Lemos.
Dan aku gak mau melahirkan anaknya.
Gimana pun juga.
Dia berhak tahu kondisi kamu.
Ada bayi di dalam kandungan kamu.
Papa berhak tahu.
Lebih baik aku mati.
Daripada dia tahu kondisi aku, Wak.
Aku gak pernah main-main sama ancaman.
Lady, kamu jangan nekat.
Permisi Mas, saya periksa dulu.
Kalau nggak salah, gadis muda itu kayak istrinya Lemos, temen aku SMA dulu.
Karena Lemos itu pernah share fotonya di grup sekolah.
Nggak salah lagi. Gadis itu memang istrinya Lemos.
Suster Desi? Iya, Bu. Itu tadi pasien itu Lady kan, istrinya Pak Lemos?
Iya, Ibu kok tahu?
Lemos itu teman saya.
Tadi kenapa dia, Suster?
Perempuan itu mengalami pendarahan, Bu, di kandungannya.
Alhamdulillah deh. Semoga aku aman pulang sampai ke rumah.
Tapi aku harus tetap waspada.
Alhamdulillah. Akhirnya aku udah sampai rumah.
Kuncinya aja belum sempat aku putar. Tapi pintunya kenapa udah kebuka sendiri?
Masa sih pas berangkat tadi aku lupa kunci pintu?
Gak mungkin. Aku gak pernah seceroboh.

Apa jangan-jangan mama ke sini?
Dan sekarang mama ada di dalam.
Tapi mama kan nggak punya kunci rumah.
Apa pemilik rumah yang kasih kunci ini ke mama?
Mama ada di dalam, Ma.
Gak ada orang.
Gak ada tanda-tanda mama kedatang ke sini.
Terus siapa ya yang sengaja buka pintunya?
Sayang, kamu tunggu di sini dulu ya.
Pasti ada orang di sini.
Orang itu sengaja bikin kamar ini berantakan.